Lagi-lagi warga negara Indonesia diberitakan menjadi korban penculikan oleh kelompok bersenjata di perairan negara tetangga.
Kasus ini menambah panjang daftar penculikan.
Sementara rencana patroli laut antar negara Malaysia, Indonesia, dan juga Filipina belum juga terrealisasi.
Pelaut Indonesia dikabarkan kembali menjadi korban penculikan di laut tetangga.
Tiga warga negara Indonesia anak buah kapal diduga diculik lima pria bersenjata di perairan Lahad Datu, Sabah, Malaysia.
Ini adalah insiden keempat yang menimpa pelaut Indonesia dalam 5 bulan belakangan.
Sementara insiden penculikan 7 WNI yang terjadi di Laut Filipina sebelumnya juga belum menemui titik terang.
Sejak insiden penyanderaan yang sebelumnya, sebenarnya pemerintah Indonesia, Malaysia, dan Filipina sudah sepakat untuk menggelar patroli bersama di perairan yang rawan perompakan.
Namun kondisi dalam negeri negara tetangga.
Membuat patroli bersama belum bisa dilaksanakan. Belum. Kan baru kesepakatan saja. Baru kesepakatan, baru MOU saja, tetapi Kementerian Pertahanan kemarin sudah ke Filipina untuk menindaklanjuti ini, kemudian sedang diproses, baru nanti SOP-nya baru antar Panglima TNI. Perkiraannya kapan Pak benar-benar bisa mulai aktif untuk patroli bersamanya itu? Indonesia siap, tetapi untuk diketahui Filipina kan sempat seperti demisioner gitu ya. Bukan demisioner, tapi karena tanggal 30 nanti kan pergantian pemerintahan.
Upaya pencegahan yang belum maksimal membuat kondisi perairan di sekitar Indonesia menjadi sangat rawan penculikan.
Di samping itu, dugaan mudahnya pemerintah membayarkan uang tebusan dalam insiden sebelumnya.
Dinilai menjadi komoditas yang terus dimanfaatkan para perompak untuk kembali melakukan penyanderaan.
Kalau kita melihat penyanderaan ini kan sudah ketiga kali ya terjadi.
Ini kita lihat dulu ke dalam Indonesia.
Berarti masyarakat kita sense of intelligence ini sangat kurang.
Terutama orang-orang yang berlayar menuju sana.
Sudah dua kali berturut-turut, ini ketiga kali dia pergi lagi.
Jatuh di lubang yang sama.
Kemudian kita lihat lagi kelompoknya sana.
Kelompok sana mereka ingin eksis.
Nah, ingin eksis pasti butuh uang.
Lah butuh uang ya.
Dia sudah lihat ini enak dua kali.
Ya dia lihat sudah dua kali enak, ada satu lagi masuk.
Ya udah, sekalian dia mainkan.
Pemerintah Indonesia memang telah membantah ada uang tebusan dalam pembebasan sandera sebelumnya.
Namun media Filipina mengutip salah satu diplomat yang menyiratkan bahwa Indonesia dan juga Malaysia.
Membayar uang tebusan saat terjadi penyanderaan.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.